Setelah seminggu diburu, pelaku penyerangan dengan senjata yang melukai tiga perempuan di Yogyakarta akhirnya tertangkap Senin malam.
Dari tangan pelaku, polisi menyita sebuah cutter yang digunakan untuk menyayat lengan korban.
Tim gabungan dari Polda Daerah Istimewa Yogyakarta menangkap Bobi Adinugroho di rumah kontrakan kerabatnya di daerah Sonopakis, Kasihan, Bantul.
Saat ditangkap, Bobi tidak melawan.
Selain cutter, polisi juga menyita sepeda motor yang digunakan Bobi saat beraksi.
Belum diketahui pasti motif Bobi melakukan penyerangan tersebut. Seminggu lalu warga Yogyakarta diresahkan oleh aksi lelaki tak dikenal yang menyerang sejumlah perempuan di jalan. Waktu pelaporannya. Ya, nanti kita
Akibat serangan ini, tiga perempuan menjadi korban dengan luka sayatan di lengan kanan. Nah, itu sebagai masukan dari kami. Demikian, terima kasih.
Tadi malam jam 19.30 kita cari barang bukti semua dapat semua.